Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan menegaskan.
Pemerintah tidak akan terlibat dalam pemenuhan tuntutan tebusan penyandera 14 warga Indonesia.
Oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Sebaliknya, pemerintah menganjurkan pihak perusahaan terus melakukan koordinasi terkait.
Dengan permintaan dana untuk menebus karyawannya yang sudah lebih dari 3 pekan ditawan.
Mengenai tebusan, ya saya juga nggak setuju.
Tapi kan kalau perusahaan itu mau negosiasi sana urusan dia.
Ya kan itu pegawai dia.
Nanti kalau nggak diurus dia, dia kan yang disu oleh keluarga daripada yang disandra ini.
Jadi biarkan aja mereka bernegosiasi, urusan dia.
Pemerintah Indonesia tidak terlibat dalam bayar membayar itu.